Dikritik akibat jalan rusak, Bupati Lampung Selatan Nanang Ermanto meminta agar kritik yang dilakukan bersifat objektif.
Bupati juga meminta agar warga ikut bertanggung jawab akibat jalan yang rusak.
Nanang berterima kasih telah diingatkan dengan unggahan selebgram Umu yang mengkritisi kondisi jalan di Lampung.
Namun Nanang meminta warga untuk objektif dan adil dalam mengkritisi pembangunan di seluruh daerah Lampung Selatan.
Nanang pun meminta warga menjaga infrastruktur yang ada.
Nanang juga menyebut jalan yang rusak disebabkan oleh minimnya kesadaran warga dalam kegiatan gotong royong.
Sementara setelah ditanggapi oleh Bupati Lampung Selatan, selebgram Umu Hani.
Mengaku mendapatkan intimidasi di pesan akun media sosialnya setelah memposting mandi jalan rusak.
Masukan dari selegram-selegram yang ingin menggugah. Nah, gue juga minta semua masyarakat menjaga juga jalan tersebut.
Sementara setelah ditanggapi oleh Bupati Lampung Selatan, selebgram Umuhani,
Mengaku mendapatkan intimidasi di pesan akun media sosialnya setelah memposting mandi jalan rusak.
Umuh menegaskan bahwa postingan mandi di jalan rusak itu dilakukan demi kepentingan masyarakat.
Agar pemerintah Kabupaten Lampung Selatan segera memperbaiki jalanan yang rusak agar perekonomian tidak terhambat.

Perkataan-perkataan brutal aja sih.
Selebihnya kayak mengancam secara fisik itu enggak, alhamdulillah jangan sampai sih.
Kita pengennya segera direalisasi gitu loh, segera diperbaiki.
Karena dampak positifnya itu juga pasti banyak banget ya, terkait ekonomi, soal kayak kesehatan, pendidikan pasti juga ikut akan maju gitu.
Kalau infrastruktur jalan itu diperbaiki.